Kamu memanfaatkan ini dengan membuka praktek nasihat spiritual?
Tidak, Pak Ustadz RW.
Mungkin Stella aja yang menganggap ini sebagai penasihat spiritualnya.
Karena dia teh sudah memberikan nasihat yang baik buat Stella.
Kalau Stella datang lagi minta nasihat.
Bawa dia ke saya.
Jangan kainin.
Tahu apa ingin soal
terima kasih ya pak
Eyang Gledek memang hebat.
Stella dapat tawaran stripping judul baru.
Sudah rezekinya Stella.
Ini berkat Pak Dani juga yang ngenalin kita ke Eyang Gledek.
Salam untuk Eyang Gledek ya, Pak Dani.
Dan terima kasih ya.
Sama sama Pak Alex.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya mau mengembalikan formulir yang harus saya isi kemarin.
Silahkan dicek, Pak.
Sudah menentukan tanggal dan hari hanya, Pak.
Alhamdulillah sudah, Pak.
Baik, ini saya kembalikan.
Bapak langsung silakan ke ruangan situ.
Terima kasih ya, Pak. Saya balikin.
Ada apa, Dan?
Mau bagi-bagiin tabloid.
yang memuat berita tentang stella
Di dalamnya teh.
Dengan Pak Hansip.
Belum waktunya istirahat.
Kalian tidak boleh mengabaikan tugas.
Siap.
Mau nemuin Pak Ustadz RW.
Mau ngasih tabloid?
Kasih sama saya saja.
Saya harus menyeleksi berita tabloid itu.
Ada apa ribut-ribut?
Assalamualaikum, Pak Ustadz RW.
Saya mau ngasih tabloid, Pak.
Oh ya, terima kasih.
Jangan langsung diterima, Pak Ustadz RW.
Pak Ustadz RW nggak boleh sembarangan menerima pemberian orang.
Sebelum saya periksa dan saya nyatakan aman.

Lama kamu bikin senewen saya beneran.
Saya mau langsung saja, Pak Ustadz RW.
Soalnya masih banyak urusan.
Duduk, saya mau bicara.
Saya dengar-dengar kamu ngundang warga makan-makan.
Iya, Pak Ustadz RW.
Stella yang minta sebagai ucapan rasa terima kasih kepada warga Ciraos.
Yang sudah menerimanya dengan baik.
Stella bertemu penasihat spiritual.
Iya, Pak Ustadz RW.
Kamu memanfaatkan ini dengan membuka praktek nasihat spiritual?
Tidak, Pak Ustadz RW.
Mungkin Stella aja yang menganggap ini sebagai penasihat spiritualnya.
Karena dia teh sudah memberikan nasihat yang baik buat Stella.
Kalau Stella datang lagi minta nasihat.
Bawa dia ke saya.
Jangan kayak ini.
Tahu apa ingin soal spiritual?
Iya, Pak Ustadz.
Kalau saya dengar.
Kamu dan ingin membuka praktik apa pun.
Yang sifatnya menipu masyarakat.
Kalian berdua keluar dari Ciraos.
Iya, Pak Ustadz RW.
Ya sudah, kamu boleh pergi.
Saya pamit dulu. Assalamualaikum.
Ааи.
assalamualaikum pak ustadz rw
Kayaknya mulai sekarang.
Bukan di warung Entin dilupain.
Habis manis sepah dibuang.
Cinta lama dilupakan.
Tega kamu, Ceng, sama Entin.
Ini teh namanya pembaruan.
Apa pembaruan, pembaruan?
Emangnya kamu nongkrong sini sengaja?
Kamu kan ke sini gara-gara ada.
Kalau nggak ada juga ngapain kamu nongkrong sini ya?
Eh, Pedut, kamu tuh jangan sok tau nya.
Saya teh ke sini.
Gara-gara gak enak sama Koswara.
Saya nongkrongin di warungnya Entin terus.
Sementara Koswara buka warung kopi di sini.
Koswara itu tetangga kita.
Kita harus membantu supaya warungnya Koswara.
Tanpa kamu bantu juga Koswara sudah maju.
Tapi mungkin bener juga, Kum.
Si Aceng nongkrong di sini mungkin bukan karena.
Ayam kalau dibedakin, dia juga pasti mau.
Emang ada, Kum, ayam yang dibedakin?

Kalau Sobri setuju.
Saya tidak keberatan menerima lamaran Stella.
Kalau dilihat rupanya sih mirip.
Banyak juga ustadz yang istrinya artis.
Stella bertemu dengan penasihat spiritualnya.
Setelah bertemu dengan para fansnya.
Stella larut dalam kegembiraan bersama fansnya.
Dia terlihat berbeda sekali dengan penampilan sebelumnya.
Yang terlihat angkuh dan sombong.
Kenapa di tempat lain dia sombong?
Di Ciraos tidak.
Sepertinya ada yang disembunyikan oleh Stella.
Untuk memperdaya petugas keamanan.

Aku
Sampai jumpa.